Upaya Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa ngalap berkah Al-Quran di malam Nuzulul Quran 17 Ramadan lalu.
Ternyata menarik perhatian Museum Rekor Dunia Indonesia atau MURI.
Tanggung-tanggung, Ketua Muri, Jaya Suprana mengganjarnya dengan dua rekor sekaligus.
Rekor diserahkan secara virtual melalui live video conference di Gedung Negara Grahadi Jumat 15 Mei 2020.
Dan diterima langsung oleh Gubernur Khofifah Indar Parawansa.
Dua rekor tersebut masing-masing rekor untuk Khotmil Quran Malam Nuzulul Quran 1441 Hijriah secara daring yang pertama.
Dan Khotmil Quran Kubro daring terbanyak di dunia.
Jaya Suprana mengaku terhormat karena dapat menyerahkan dua rekor termasuk untuk tingkat dunia kepada Gubernur Jawa Timur.
Ini merupakan suatu prestasi superlatif yang betul-betul layak dibanggakan, bukan hanya oleh warga Jawa Timur, tapi oleh seluruh bangsa Indonesia. Gubernur Khofifah Indar Parawansa.
Menuturkan rekor buka.
Untuk dirinya, melainkan untuk 17.
rekor diserahkan secara virtual melalui live video conference di gedung negara gerahadi jumat lima belas mei dua ribu dua puluh
Yang digelar sekaligus untuk doa.
jaya suprana mengaku terhormat karena dapat menyerahkan dua rekor termasuk untuk tingkat dunia kepada gubernur jawa timur
jaya suprana mengaku terhormat karena dapat menyerahkan dua rekor termasuk untuk tingkat dunia kepada gubernur jawa timur

Biasanya harus mengajukan surat, ada tim melakukan visitasi dan seterusnya. Ini kan kita sebenarnya mengalir saja waktu itu.
Inisiatif Khotmil Quran Online ini berawal dari pemberian tunjangan kepada Hafiz Hafizoh di Jawa Timur.
Yang kemudian berkeinginan untuk mendoakan agar bangsa Indonesia terbebas dari corona.
Format Khotmil Quran online pun dipilih agar nilai khusyuk dan khidmat tetap didapatkan meski dengan tetap menjaga physical distancing.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.